Menurut catatan Badan Kesehatan Dunia WHO,
Indonesia merupakan negara dengan jumlah perokok terbanyak ketiga di dunia.
Setelah Tiongkok dan India.
Persen lebih atau 67,5 juta penduduk Indonesia adalah perokok.
Pada 2020, Dirjen Bea dan Cukai mencatat konsumsi rokok penduduk Indonesia.
Mencapai 322 miliar batang.
Salah satu masalah lain yang dapat muncul akibat agresivitas konsumsi.
Produk unggulan tembakau ini adalah sampah puntung.
Apalagi hampir pasti lebih dari separuh jumlah perokok di Indonesia.
Bahkan dunia membuang puntung rokok sembarangan.
Biasa lempar aja.
Lempar kalau di luar, kalau di dalam pakai apa?
Pengen cepat kali ya, kayaknya gitu.
Tapi sebisa mungkin sih paling yang ke got-got gitu.
Yang nggak terlalu apa, biar nggak ada sampah gitu.
Meskipun saat sebagian lagi mengaku membuangnya di tempat tertentu.
Lalu, apakah sampah puntung ini bukan lagi menjadi masalah?
Kalau saya paling tidak ada gelas, ada isi airnya ya saya masukin.
Ataupun saya bawa bungkus kosong sendiri, saya buat matiin sendiri.
Puntung-puntung ini jelas akan tetap ditinggalkan.
Dan berada di sini entah sampai kapan.
Membuang puntung rokok sembarangan sepertinya sudah menjadi hal biasa di antara para perokok.
Bahkan dalam satu tahun tidak kurang dari 4 sampai 5 miliar sampah puntung rokok.
Yang dibuang oleh para perokok sembarangan.
Bahkan, para perokok memiliki cara unik masing-masing untuk membuang puntung rokoknya.
Dari sekian banyak cara perokok mematikan rokok dan membuang puntungnya,
Hampir pasti puntung-puntung ini akan terlantar dan berceceran di sekitar kita.
Akan selalu ada puntung rokok di balik batu.
Di atas aspal jalan raya.
Di samping tempat sampah.
Di samping sampah gelas kopi,
Di jalur air menuju selokan.
Bahkan di dalam selokan.
Lalu bisa jadi hanyut sampai sungai, laut,
Lalu entah sampai mana lagi.
Jadi itulah kenapa kalau di TPS misalnya ya.
Jarang menemukan puntung kan.
Karena puntung itu bertebaran di mana-mana gitu.
Sekalipun di TPS ada, di TPA ada, tapi kelihatan nggak signifikan ya.
Tidak berarti begitu jumlahnya.
Padahal di balik itu sangat besar.
Dari sampah kategori sampah kering gitu.
Di Indonesia ini mencapai 19,6 miliar meter kubik per tahun ya.
ini adalah data tahun dua ribu dua puluh satu
Atau setara 2 tahun tumpukan sampah yang dihasilkan oleh DKI Jakarta.
Jadi dapat dibayangkan besar sekali.
Jadi tentu saja ini akan menjadi ancaman bagi
Lingkungan di Indonesia tercinta ini gitu.
Menjadi masalah yang tidak bisa diabaikan sejumlah peneliti dunia.
Meluangkan ilmu, waktu, dan anggaran untuk mencari jalan keluar.
Setidaknya mencari cara bagaimana sampah puntung yang sudah tercecer.
Di seluruh permukaan bumi ini dapat tereduksi.
Karena begitu dia jatuh di perairan,
Ataupun dibuang di mana pun dia berada.
Itu menyebabkan terjadi misal contoh.
Apa namanya, kandungan yang ada di puntung rokok itu mencemari lingkungan.
Terus kemudian juga apa namanya?
Puntung rokok ini tidak bisa terdegradasi dalam waktu yang singkat.
Data menunjukkan bahwa dia itu terindikasi antara 3 sampai dengan 13 tahun.
Nah, dalam serang waktu ini kan kita tidak tahu.
Untung ini akan menjadi masalah buat siapa?
Ternyata kan bisa saja dia nanti masuk ke dalam tubuh ikan.
Kemudian burung, terus kemudian apa namanya?
Mencemari hal yang lain lah intinya.
Apa namanya, akuatik ya.
Namanya ekosistem akuatik itu nanti akan bermasalah.
Nah, dari situ kita berusaha untuk apa namanya istilahnya merubah puntung rokok ini menjadi yang pertama.
Dia bisa terdegradasi terlebih dahulu.
Istilahnya itu bisa disebut sebagai biodegradable.
Apalagi ancaman masalah akibat sampah puntung tidak bisa dianggap remeh.
Sampah puntung mengandung ribuan zat kimia berbahaya.
Yang paling banyak itu adalah komponen-komponen itu tadi, nikotin itu masih ada.
Terus kemudian nitrosamin, terus karbon monoksida juga ada di situ.
Terus kemudian yang paling berbahaya adalah logam berat.
Dalam hal ini seperti timbal, arsenik, gitu ya, kromium itu juga ada.
Dari sampah sekecil ini, penduduk bumi bisa menghadapi masalah yang tidak sepele.
Upaya mengelola sampah puntung rokok tentu akan membutuhkan waktu.
Sangat sulit dilakukan dan mahal.
Padahal, kita sebenarnya punya solusi paling mudah atas masalah ini.
Yaitu dengan mengurangi konsumsi rokok.
Atau bahkan jika kita cukup berani, berhenti merokok.
Yogi Tujuliarto, Arief Tidiawan, Jakarta.